Perang tarif ojek online diakhiri pemerintah sebagai regulator dengan menerbitkan tarif baru.
Bagaimana perusahaan aplikasi transportasi online akan menjalankan aturan ini?
Akankah perang tarif berubah menjadi perang promo? Berikut liputannya.
Aturan mengenai tarif baru ojek online mengacu pada pasal 11 ayat 5 Peraturan Menteri Nomor 12 Tahun 2019.
Tentang perlindungan keselamatan pengguna sepeda motor yang digunakan untuk kepentingan masyarakat.
Berdasarkan amanat itu, terbitlah keputusan Menteri Perhubungan nomor KP 3.
Tentang pedoman penghitungan biaya jasa penggunaan sepeda motor yang dilakukan dengan aplikasi.
Memasuki Mei 2019, peraturan diterapkan.
Ada yang patuh, ada juga yang kurang patuh.
Yang kurang patuh beralasan terjadi penurunan permintaan konsumen akibat harga melonjak.
Jadi PM12 ini adalah untuk
Apa namanya, mengatur bagaimana supaya yang sudah dihitung tadi.
Beban jasa operasional tadi bisa tercover dengan baik.
Tidak mengurangi pendapatan dari para mitra pengemudi kita.
Jadi tetap ada, bisa beroperasi dengan baik.
Karena selebihnya kita akan meminta pemahaman lah dari para pengguna kita bahwa.
Ini adalah bagian dari upaya kita meningkatkan pelayanan.
Karena kan memang.
Tarif yang baru ini kan kenaikannya cukup signifikan ya.
Dengan kenaikan yang cukup signifikan itu, demand-nya drop luar biasa.
Nah, tentunya ini mengganggu kepada keberlangsungan dari para seluruh industri dan seluruh sektor ini.
Oleh karena itu tapi sudah kami kembalikan lagi.
Setelah 2 pekan berjalan,
Kementerian Perhubungan telah melakukan survei yang menyebutkan pengemudi cukup puas.
Dengan kenaikan pendapatan mereka.
Sementara dari sisi konsumen,
dan juga dari pemerintah
dan juga dari pemerintah
Menyatakan tidak berkeberatan dengan naiknya tarif.
Apalagi ditujukan bagi kesejahteraan pengemudi.
Tarif yang ada di kita.
Tarif yang masih yang net.
Nanti tambah dengan 20%.
Itu grossnya adalah mungkin masih terjangkau.
Saya tidak tahu kalau mungkin dari pihak aplikator mengatakan ada terjadi penurunan.
Kan pasti kondisi ekonomi kan pasti akan terjadi penurunan.
Mungkin dampak itu.
Tapi kalau secara
Yang penelitian yang dilakukan.
Survei yang dilakukan oleh Badan Litbang kita.
Itu 60% mengatakan masyarakat setuju.
Kalau misalnya itu untuk kesejahteraan para pengemudi.
Aturan tarif memang harus dijalankan.
Grab, dan Gojek perlu menggaet penumpang mereka.
Dengan cara-cara yang kreatif.
Dengan memberi diskon tarif.
Konsumen membandingkan harga yang ditawarkan kedua aplikasi.
Saat hendak berpergian.
Menggunakan promo-promo yang ditawarkan.
Yang penting kita fokus pada
Kebijakan ini bisa berjalan dengan baik.
Income dari ini meningkat.
Ya, membaik gitu ya.
Mungkin ada perubahan.
Ada adjustment period.
Tapi kita lihat trennya akan seperti itu.
Ini diharapkan nanti ke depan bisa.
Meningkatkan juga kemampuan mereka.
Untuk memberikan pelayanan yang lebih baik.
Jangan sampai kemudian.
Karena adanya promo dan lain sebagainya.
Kan jadinya semu nih, Mbak.
Jadi seolah-olah tarifnya diterapkan.
Tapi sebenarnya nggak diterapin juga gitu.
Karena kan sudah ada promo dan lain sebagainya gitu.
Tak hanya tarif,
Pemerintah tengah menuntaskan kebijakan.
Yang mengatur soal diskon tarif.
Hingga sanksi bagi pemain yang tidak mematuhi aturan tersebut.
Bersama KPPU, OJK, dan Bank Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.